Permukaan tanah di sekitar semburan sumur Lapindo turun sampai 1 sampai 3 cm per bulannya.
Dicemaskan jika semburan tidak ditutup akan muncul bencana baru karena tanah ambles mendadak.
Sampai saat ini sumur Lapindo masih menyemburkan lumpur dengan jumlah 40 hingga 50 ribu meter kubik per hari.
Lumpur yang keluar ini diakini menciptakan rongga besar di bawahnya.
Rongga tersebut menurunkan permukaan tanah sekitar semburan sejak tahun 2008.
Penurunan ini tampak jelas pada rel dan jalan yang tidak lagi rata.
Seorang ahli mesin lulusan ITS yang mengajukan hak paten teknik penghentian semburan lumpur.
Mencemaskan terjadi bencana jika penurunan terjadi tiba-tiba.
Dari 2006 sampai sekarang sudah 10 tahun, itu berapa meter turun?
Kalau turunnya perlahan, no problem.
Kalau turunnya perlahan, tapi suatu saat.
Turunnya itu karena timbul ketidakseimbangan tekanan di bawah dengan permukaan itu.
Kalau turunnya mendadak keras, risikonya luar biasa.
Merusak lingkungan di sana, dan yang lebih hebat, mudah-mudahan tidak ada korban jiwa.
Itu yang sangat berbahaya.